Sementara itu upaya mediasi terus dilanjutkan di Jawa Timur. Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur.
Rabu siang berencana untuk mengunjungi asrama mahasiswa Papua di Surabaya.
Namun hingga Rabu pagi, mahasiswa penghuni asrama masih menutup diri dan juga menolak untuk bertemu dengan siapa pun.
Rabu pagi sejumlah mahasiswa penghuni asrama bahkan memaksa wartawan CNN Indonesia untuk menghapus rekaman gambar.
Rencana kedatangan Khofifah Indar Parawansa, Gubernur beserta Emil Dardak, Wakil Gubernur, dan beberapa Forpimda Provinsi Jawa Timur untuk mengunjungi asrama Papua di Jalan Kalasan, Surabaya.
Tepat di belakang saya ini, sekitar 10 meter di belakang saya ini batal dilaksanakan.
Konfirmasi tadi disampaikan oleh Humas dan Protokol Provinsi Jawa Timur yang mengatakan bahwa.
Ada rekomendasi dari Polda Jawa Timur untuk jangan dulu kemudian mengunjungi asrama mahasiswa Papua.
Di Jalan Kalasan ini karena menurut polisi suasana masih belum kondusif.
Dan memang seperti Anda sampaikan tadi bahwa sejak kemarin bahkan spanduk yang bertuliskan kami menolak siapa pun.
Untuk datang ke asrama Papua ini sudah ditempel atau sudah dipasang oleh mahasiswa yang berada di dalam asrama mahasiswa ini.
Jadi mereka hanya membuka pintu di bagian, bukan di bagian pintu utama, hanya di bagian pintu yang samping saja, dan itu pun hanya
Dikhususkan oleh anggota-anggota mahasiswa yang lain, mahasiswa Papua yang lain untuk bisa masuk ke dalam asrama.
Sementara di luar dari kelompok mahasiswa Papua ini tidak diperbolehkan masuk.
Saya tadi juga sempat melihat ada beberapa orang sebenarnya yang mengaku adalah perwakilan ataupun tetua dari orang Papua yang ada di Surabaya.
Ini juga tidak diperbolehkan masuk meskipun mereka sudah mencoba berdialog dengan mahasiswa yang berada di dalam.
Termasuk juga bahwa tidak boleh, mereka juga melarang sebenarnya, meskipun ini sebenarnya adalah area publik ya.
Karena para wartawan misalnya yang berada tepat di seberang asrama dan berada di trotoar tepat di seberang asrama.
Ini juga tidak diperbolehkan untuk mengambil gambar apa pun, melakukan aktivitas apa pun tepat di sana.
Kami, saya dan kameramen Heru Sudarmanto juga sempat mengambil gambar di sana.
Tetapi kemudian dihampiri oleh tiga orang yang meminta kami untuk menghapus semua gambar yang sudah kami rekam sebelumnya.
Tetapi Ratu, beberapa saat yang lalu, mungkin sekitar setengah jam yang lalu,
Ini rombongan ada kurang lebih 4 atau 5 anggota DPR RI yang berasal dari Dapil Papua.
Dapil Papua dan Dapil Papua Barat ini datang untuk mengunjungi asrama mahasiswa.
Di Jalan Kalasan ini. Ada juga tadi Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon yang juga ikut datang meskipun dia tidak turun dari mobilnya.
Hanya ada dua anggota DPR yang kemudian datang dan mencoba untuk berdialog, mencoba untuk masuk begitu ke dalam asrama.
Tetapi tidak mendapatkan balasan apa-apa.
Upaya mereka kemudian untuk menelpon ke salah satu mahasiswa yang berada di dalam juga tidak membuahkan hasil.
Sehingga mereka praktis hanya sekedar berjalan, hanya sekedar berdiri saja melihat-lihat suasana asrama.
Tapi kemudian sekitar 10 menit berada di sana dan akhirnya kembali pulang.
Nah, salah satu dari anggota DPR RI tersebut bernama Jimmy Adrianus G.
Fraksi PDI Perjuangan dari Dapil Papua Barat yang mengatakan bahwa mereka sebenarnya mengaku.
Belum berkomunikasi secara langsung terhadap mahasiswa yang berada di
Dalam ini untuk bisa membukakan pintunya untuk para anggota DPR ini bisa berdialog dengan mereka.
Sehingga mereka mengaku wajar jika kedatangan mereka disambut tidak antusias oleh para mahasiswa dengan tetap menutup pintunya.
Mereka mengatakan kedatangan mereka ini adalah untuk melakukan cek, ya berbagai macam cek.
Pemeriksaan begitu ataupun mencoba untuk mendapatkan banyak keterangan.
Salah satunya adalah dari elemen mahasiswa yang ada di

Setelah ini kemudian mereka akan mencoba berdialog dengan pemerintah daerah dan beberapa pihak yang terkait.
Mereka juga mengatakan masih akan berada di Surabaya selama beberapa hari ke depan.
Dan masih akan coba terus untuk melobi begitu kepada mahasiswa yang ada di dalam untuk bisa membuka pintunya.
Bahkan kalau perlu Adrianus Jimmy G tadi mengatakan bahwa kalau perlu akan ada seremoni.
Seremoni upacara-upacara tertentu yang biasa dilakukan di Papua sana untuk bisa.
Mereka masuk ke dalam dan bisa diterima sebagai tamu.
Nah, secara keseluruhan sebenarnya.
Ratu, upaya rekonsiliasi, upaya damai.
Upaya untuk melandaikan suasana di tengah suasana yang panas ini akibat penangkapan 43 mahasiswa Papua pada 17 Agustus atau 18 Agustus.
Yang lalu ini sudah dilakukan oleh hampir semua pihak yang berkepentingan.
Kita ketahui kemarin malam juga sudah ada Gubernur Jawa Timur kemudian mengundang seluruh tokoh masyarakat Papua.
Juga Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini juga mengundang mahasiswa-mahasiswa Papua yang ada di Surabaya untuk nyanyi bersama, makan bersama.
Tetapi memang tampaknya masih butuh upaya yang lebih keras lagi.
Karena dari yang mereka undang, dari yang kemarin dilakukan seremoni pengundangan, makan bersama, acara-acara tersebut yang dilakukan.
Sama sekali tidak melibatkan salah satu dari mahasiswa Papua yang ada di asrama.
Papua ini. Jadi memang tampaknya masih perlu upaya-upaya lagi dan juga upaya yang lebih kultural mungkin ya, yang lebih banyak mengedepankan dialog.
Nah, dialog ini sendiri yang disampaikan berkali-kali, terutama oleh Kontras.
Kontras ini adalah Komisi Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan yang selama ini, selama sekitar 2 tahun ini.
Mendampingi para mahasiswa yang ada di asrama mahasiswa ini.
Dia mengatakan bahwa selama ini dialognya buntu, selama ini tidak pernah ada semacam pembahasan yang sifatnya kultural.
Begitu tidak pernah ada, ya semuanya buntu yang dihadapi.
Hanyalah pada saat kemudian mahasiswa Papua yang ada di asrama ini.
Selama bertahun-tahun ini disikapi secara represif, terutama pada saat mereka melakukan aksi demonstrasi yang dilindungi undang-undang.
Sehingga sebenarnya sangat dibutuhkan lagi sekali lagi sikap.
Ataupun hal-hal yang sifatnya lebih kultural begitu untuk mengajak dialog untuk saling mengetahui.
Atau bisa saling mengerti antara sesama anak bangsa yang ada di kota Surabaya ini, Ratu.
Baik, Rangga, jadi hingga saat ini belum ada begitu ya yang bisa masuk atau menemui mahasiswa yang berada di asrama tersebut.
Dan setelah ini apa tindakan dari pemerintah kota setempat ataupun masyarakat yang Anda juga tadi sudah katakan bahwa Kontras juga

Dan langkah apa yang bisa diambil nantinya?
Ya, dalam jumpa persnya kemarin, Ratu, Kontras melihat bahwa sebenarnya meskipun banyak sekali jalan yang buntu.
Begitu artinya karena sudah berlangsung lama, tidak pernah ada dialog, tidak pernah ada upaya apa pun yang sifatnya non-represif.
Begitu, tetapi ini memang harus diupayakan.
Terutama juga salah satunya yang cukup penting sebenarnya adalah bagaimana untuk
Untuk kemudian dialog tentang kultur.
Begitu, karena benturan-benturan kultur antara mahasiswa pendatang dengan kemudian warga ini selama ini juga tersampaikan juga tidak terlalu baik.
Begitu ada banyak kasus, ada banyak contoh misalnya.
Kontras menyebutkan adanya keluhan dari beberapa dari warga sekitar yang merasa satu terganggu, kemudian tidak terlalu.
Tidak terlalu.
merasakan hal yang baik begitu dengan keberadaan mahasiswa Papua yang ada di asrama mahasiswa ini.
Tapi itu sebenarnya hanyalah bagian dari ekses dari buntunya semua saluran-saluran dialog.
Nah, ini harus diupayakan tentunya oleh pemerintah, tidak hanya pemerintah Kota Surabaya ataupun pemerintah Jawa Timur.
Tapi juga pemerintah Papua.
Nah, apa yang kemudian dilakukan begitu oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur?
Nah, sejak kemarin mereka juga sudah menerima utusan.
Khusus Presiden Joko Widodo tentang masalah Papua.
Dan kemarin juga sudah dilakukan dialog beberapa hal yang misalnya harus dibutuhkan.
Untuk bagaimana untuk mendamaikan suasana.
Untuk paling tidak kemudian agar suasana tidak lagi menjadi panas.
Itu juga sudah dilakukan.
Seperti tadi saya sampaikan, adanya makan bersama, adanya kemudian menyanyi bersama.
Tetapi sekali lagi pokok masalahnya ada di sini.
Ada di asrama Papua yang ada di Jalan Kalasan ini.
Nah, jika hal-hal yang diupayakan tidak melibatkan mereka, tentunya akan sama saja. Nah,
Kita tentunya sangat berharap upaya-upaya yang sudah dilakukan pemerintah.
Kemudian dilakukan oleh tokoh-tokoh Papua, juga tokoh-tokoh agama.
Tokoh-tokoh yang ada di Jawa Timur ini untuk paling tidak bisa berdialog begitu.
Berdialog untuk memecahkan masalah dengan para mahasiswa yang ada.
Mahasiswa Papua yang ada di asrama Papua ini bisa dilakukan dengan segera.
Kemarin saya juga menanyakan kepada Kontras yang selama ini mendampingi mereka.
Kenapa alasan para mahasiswa tidak mau untuk menemui siapa pun?
Pasca mereka kemudian ditangkap pada 18 Agustus yang lalu.
Kontras sendiri tidak bisa menyampaikan alasan secara tegas.
Mereka hanya mengatakan, saya bertanya kepada Andi Arief, Sekjen Federasi.
Kontras, dia hanya mengatakan bahwa para mahasiswa saat ini sedang cooling down dahulu.
Dan butuh beberapa hari untuk menenangkan pikiran dan baru kemudian mungkin akan bisa.
Untuk lebih cair lagi perasaannya sehingga bisa menerima kedatangan tamu-tamu.
Yang tentunya berharap hal yang terbaik, hal yang sifatnya untuk rekonsiliasi yang datang kepada mereka, Ratu.
Baik, kita akan tunggu bersama bagaimana kelanjutan dari kasus ini.
Rangga Umara, terima kasih atas laporan Anda.